Itu di perjalanan mau menuju ke rumah sakit untuk mengantarkan keponakan saya yang bernama.
Keisha. Kenapa kamu sampai harus nyuruh orang lain untuk menghentikan?
Lupa ya, kan yang boleh masuk ke sini cuma dua orang.
Sa, tadi Nino sama Ricky cekcok.
Harusnya Elsa nggak usah tahu soal Ricky, cuma bikin rusuh dia. Ricky ke sini, mah. Iya.
Nino bilang dia ketemu sama Ricky waktu mau nengok kamu ke sini. Tapi dicegah sama Nino.
Keisha meninggal gara-gara.
Dia mau tes DNA.
Bener juga. Ini semua gara-gara Ricky. Lo langsung ke kantornya Nino, Mbak. Soalnya tadi Nino bilang.
Abis dari kantor dia mau tes DNA Keisha. Iya, terus kamu mau Mbak ngapain, Elsa? Ya cegah dia lah, Mbak. Cegah dia.
Kan gue juga yang nyuruh Mbak Andin buat cegah Nino.
Kamu gak perlu dengerin omongan.
Ya. Jangan pikirin ya.
Mama juga udah males tadi ngedenger omongan Nino soal Ricky.
Jadi tadi di depan.
Dan mama duluan masuk.
Keisha. Mama sendiri yang bikin hidup mama kacau.
Kamu gak tahu apa-apa.
Tapi kamu yang sekarang pergi.
Ini semua salah mama.
Ini salah mama.
Ada yang mau Papa tanyain sama kamu.
Untuk mencegah Nino. Tes.
Kamu telepon Andin.
Ini bukan soal Andinnya.
Yang bikin papa bertanya adalah.
Kenapa kamu harus mencegah?

Pertama-tama kami mau mengembalikan handphone Ibu yang tertinggal di TKP.
Tepatnya di dalam mobil yang celaka.
Dan ini adalah barang bukti pertama yang kami kembalikan.
Karena dari sekian banyak korban hanya ibu yang selamat.
Tanpa ada luka yang berat.
Terima kasih banyak ya, Pak ya.
Terima kasih.
Ya, sikat giginya.
Kalau ada polisi ke rumah kayak gini, perasaan Kiki jadi ndak enak deh.
Jadi begini, Bu.
Bagaimana kronologis terjadinya kecelakaan tersebut?
Ibu bisa ceritakan?
Jadi gini, Pak.
Perjalanan mau menuju ke rumah sakit.
Untuk mengantarkan keponakan saya yang bernama.
Kenapa kamu sampai harus nyuruh orang lain?
Untuk menghentikan Nino tes DNA.
Apa karena
Bukan anak Nino.
Papa udah bilang soal ini belum ke mama?
Tentang aku minta tolong Mbak Andin untuk jaga Nino.
Kamu jujur sama papa.
Jujur sama papa.
Kalau sekarang kamu belum siap untuk ngomong sama papa.
Nanti papa akan datang ke sini lagi sendiri.
Papa cuma gak mau menambah beban pikiran mama.
Kalau sampai mama.
nggak mau menambah beban pikiran mama

Sekarang waktunya gue beraksi.

harus kykin ada molecular
Nino.
Kok gue sampai nggak tahu sih kalau ada CCTV di situ?
Gue harus tahu ke mana arah CCTV itu ngerekam.
Dan gue harus pastiin ada nggak rekaman aksi gue waktu ngerusak rem mobil Nino kemarin.

Kasihan Nino di luar terus dari tadi.
Masih keringetan dia.
Ini mama sengaja bikinin buat kamu, sayang.
Karena mama tahu pasti kondisi seperti ini kamu gak ada selera makan.
Nanti makannya ajak sama teman-teman kamu yang lain di sini.
Siapa tahu kalau makannya rame-rame, kamu punya selera.
tak ada aja